Anda kembali di CNN Indonesia Business.
Mantan Menteri Keuangan Indonesia yang kini menjadi Managing Director and Chief Operating Officer Bank Dunia.
Sri Mulyani Indrawati menyatakan Indonesia bisa segera keluar dari tekanan pelemahan ekonomi dunia.
Sebab Indonesia dinilai memiliki potensi yang luar biasa.
Sri Mulyani menyampaikan hal itu dalam acara temu bicara dengan mahasiswa Selasa siang di Universitas Indonesia.
Potensi tersebut tinggal diwujudkan menjadi kinerja.
Pasar ekonomi ASEAN yang mencapai 600 miliar dolar Amerika dan ekonomi dunia yang mencapai 1,9 triliun dolar Amerika.
Seharusnya memacu Indonesia lebih aktif berperan, baik di kawasan maupun global.
Untuk itu investasi sumber daya manusia harus ditingkatkan.
Selain itu, Sri Mulyani menyoroti kualitas kepemimpinan Presiden Joko Widodo yang kuat dan berani ambil risiko.
Merupakan peluang besar bagi Indonesia.
Intra ASEAN mencapai lebih dari.

Dan perdagangan dengan negara di luar ASEAN bahkan mencapai 1,9 triliun US dollar.
Integrasi ASEAN yang lebih mendalam dapat menjadi katalis dalam mentransformasikan produktivitas tenaga kerja di Indonesia.